Dan untuk mengetahui perkembangan terkini terkait dengan situasi keamanan di Jalur Gaza di tengah perang antara Israel dengan Hamas yang kian berkecamuk.
Sudah ada tersambung bersama kami siang ini relawan Mercy Pak Fikri Rofiul Haq di Gaza. Selamat pagi waktu sana, selamat siang waktu Jakarta.
Pak Fikri, Assalamualaikum.
Ya, silakan Pak, kami minta update terkini situasinya seperti apa?
Apakah masih berkecamuk, Pak Fikri?
Ya, sampai saat ini memang situasi di jalur Gaza masih sangat mencekam, di mana drone-drone tanpa awak milik pihak Israel dan juga jet-jet tempurnya dikerahkan untuk membombardir jalur Gaza.
Dan memang situasi saat ini memang tidak kondusif, di mana warga-warga juga sudah banyak yang mengungsi dan meninggalkan kota-kotanya.
Seperti kota Beit Hanun yang sangat.
Berdapatan batasan Israel.
Baik, kalau dilihat target serangan ini apa ya Pak?
Apakah tempat keramaian seperti pasar atau seperti apa di sana?
Ya, baik. Memang pihak Israel juga sebenarnya sudah melanggar peraturan internasional di mana mereka menargetkan fasilitas-fasilitas umum.
Seperti masjid, dan sudah banyak sekali masjid yang hancur akibat serangan.
Serangan dari Israel. Dan juga berita yang kami dapatkan, terdapat juga sekolahan milik PBB yang di mana saat itu warga saat itu sedang mengungsi ke sana, lalu terjadinya bom di sana menghancurkan sedikitnya bangunan-bangunan.
Dan juga mereka juga menargetkan pada hari 7 Oktober mobil milik Mercy, operasional Mercy saat hari Sabtu itu.
Dan menewaskan satu pekerja Mercy lokal dan juga melukai satu masyarakat yang ada di sekitarnya.
Pak Fikri, kami turut prihatin ada korban untuk dari Mercy ya.
Tapi ini warga lokal yang meninggal dunia, kami turut prihatin Pak Fikri.
Pak Fikri, kalau melihat rencana kontingensi yang dilakukan oleh pihak Kemenlu dan juga otoritas tempat seperti apa, Pak?
Apakah langkah evakuasi masih harus dilakukan?
Karena mengingat jumlah WNI di Gaza ada 10 orang.
Di tepi barat, Pak Fikri?
Ya, memang dari pihak KBRI Amman juga telah mengontak salah satu relawan Mercy juga yang berada di Gaza untuk segera mengevakuasi dari Gaza.
Namun ya informasinya seperti itu dari teman saya.
Baik, artinya untuk perjalanan baik itu memasuki
Wilayah Palestina maupun Israel maupun sebaliknya ini dilarang untuk sementara waktu ya, Pak?
Ya, untuk yang pastinya untuk gerbang-gerbang masuk ke jalur Gaza seperti Rafah, perbatasan Mesir,
Kalau Erez juga dengan perbatasan Israel itu masih ditutup sampai saat ini.
Sehingga memang pasokan-pasokan obat yang harusnya bisa masuk ke
Pasukan-pasukan bantuan logistik lainnya yang harusnya bisa masuk ke jalur Gaza sampai saat ini kita belum menerima bantuan-bantuan dari pihak luar.
Karena memang gerbangnya ditutup oleh pihak Israel sendiri.
Pak Fikri, untuk update hingga Selasa siang waktu Jakarta, Selasa pagi waktu Gaza, seperti apa kondisi WNI di sana?
Ya, untuk update korban jiwa saat ini.

Menyentuh 687 korban yang meninggal. Dan

Dan juga dari pihak rumah sakit sendiri saya mendapatkan korban sekitar 70 lebih yang dilarikan ke rumah sakit Indonesia.
Dan 450 kurang lebih korban luka-luka, di antaranya 90 juga masih rawat inap.
Para WNI juga, kita juga alhamdulillah sampai saat ini kita masih mengamankan diri.
Dan juga alhamdulillah semuanya sehat dan aman.
Baik, kalau untuk staff Mercy seperti apa, Pak?
Kalaulah dikatakan tadi ada satu staf lokal yang turut menjadi korban dalam peristiwa ini.
Bagaimana dengan staf Mercy Indonesia?
Memang saat itu saat Sabtu 7 Oktober.
Drone milik Israel meluncurkan bomnya ke salah satu mobil operasional Mercy.
Sehingga memang kita juga tidak bisa bergerak ke mana-mana.
Dan kita juga masih mengamankan diri di rumah sakit.
Memang wisma kita juga mengalami kendala listrik.
Mengalami kendala WiFi mati karena pihak Israel mengebom.
Jaringan-jaringan yang ada di kota Gaza.
Sehingga pasokan wifi kita juga belum bisa memadai.
Baik, terakhir Pak Fikri, sebelum menutup perbincangan ini.
Seperti apa kondisi warga lokal?
Setempat, apakah ada terjadi panic buying juga seperti yang terjadi di Tel Aviv, Israel?
Terakhir Pak Fikri.
Ya, untuk berita sampai saat ini yang saya dapatkan memang warga lokal.
Banyak yang mengungsi, ada yang mengosongkan satu kotanya.
Dan juga memang masih sampai ini.
Juga di perbatasan pejuang-pejuang Gaza ya.
Warga Gaza yang tergabung dari militan-militan Hamas ataupun Jihad Islami.
Masih kontak senjata darat di perbatasan-perbatasan yang ada di Gaza dan Israel.
Baik, Pak Fikri Rofiul Haq.
Selaku dari petugas Mercy ya.
Terima kasih untuk update bersama kami siang ini waktu Jakarta.
Kami minta Anda juga jaga kesehatan, jaga keselamatan.
Semoga baik-baik saja ya Pak.
Salam buat seluruh warga WNI di sana.
Mas.